Oke, jadi Anda tinggal tunggu ya data notifikasinya apakah akun Anda termasuk yang datanya itu bocor atau tidak.
Nah, ini memang yang sebetulnya diekstrak datanya ya oleh pihak ketiga ini lebih kepada behavior atau perilaku Anda menggunakan Facebook itu.
Yang kemudian menjadi data yang digunakan oleh pihak ketiga tadi.
Pasti ini begitu penting ya oleh pihak ketiga nih yang dikatakan mencuri tanda kutip data-data pribadi kita.
Tapi tenang saja, Menkominfo Rudiantara katanya sih akan menghubungi Facebook segera.
Jika memang ada tindakan-tindakan yang di luar dari yang seharusnya dan melanggar beberapa kaidah hukum, pasti akan ada sanksi ya untuk Facebook.
Mudah-mudahan sih Facebook tidak di-ban ya. Wah, kita kan salah satu media sosial yang kita gunakan sehari-hari.
Nah, oleh karena itu, Daniar dan juga pemirsa, ini ada beberapa cara yang dapat Anda lakukan sebetulnya untuk menjaga agar akun Facebook Anda aman.
Ya, berikut langsung kita ikuti beberapa langkah yang bisa Anda lakukan untuk mencegah kemungkinan peretasan akun Facebook. Untuk menjaga agar akun Facebook tetap aman, ada
Langkah yang dapat diterapkan. Dilansir dari detik.com, setting lebih
Konservatif bisa dilakukan. Berikut beberapa di antaranya. Pertama, dalam pengaturan lini masa dan penanda, pastikan hanya Anda yang dapat memposting di lini masa atau timeline. Kemudian, pilih teman atau hanya Anda yang bisa melihat postingan lini masa. Ketiga,
Aktifkan opsi tinjau postingan yang menandai Anda sebelum postingan itu muncul di lini masa.
Untuk menjaga keamanan media sosial Facebook, Twitter, Instagram, dan lain sebagainya.
Pengguna bisa mengaktifkan two factor authentication atau TFA atau one time password atau OTP.
Dengan diaktifkan TFA,
Pengguna perlu dua kali proses autentifikasi.
Yaitu login menggunakan email dan password, kemudian memasukkan kode acak yang bisa didapat melalui aplikasi Google Authenticator.
Sedangkan OTP merupakan password tambahan selain login username dan password biasanya.
Password yang hanya dipakai sekali saja ini biasanya dihubungkan dengan suatu perangkat.
Hal yang paling penting, jangan mempercayakan akun media sosial yang Anda miliki kepada siapa pun.